Lima mobil jenazah bergantian tiba di instalasi forensik Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Petugas forensik dan anggota kepolisian menurunkan jenazah dari dalam ambulans.
Kelima mobil tersebut membawa 6 kantong jenazah berwarna oranye yang diduga berisi jenazah mereka.
Yang meninggal dunia dalam peristiwa kerusuhan di Makobrimob Kelapa II Depok, Jawa Barat.
Polisi dan anggota Brimob bersenjata lengkap masih tampak berjaga-jaga di lokasi.
Hingga saat ini area instalasi forensik Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Masih dipasangi garis polisi.
Dan sudah bergabung bersama kami.
Melalui sambungan telepon anggota Kompolnas Andrea Hapulungan.
Selamat sore, selamat sore Mas.
Ya, selamat sore Pak Andrea.
Pak Andreas, saya ingin minta pendapat Anda terkait dengan kericuan yang terjadi di Mako Brimob Kelapa II Depok ini.
Pihak kepolisian bahkan sudah mengatakan ini berawal dari pembagian makanan sampai akhirnya berujung kericuan.
Apa yang Anda lihat dari kejadian ini, Pak Andrea?
Ya, yang pertama terjadi kericuan dan sampai ada penyanderaan segala.
Itu mengindikasikan bahwa tempat tersebut ya sudah tidak layak untuk dijadikan rumah tahanan teroris.
Yang kedua, kalau kita sadari bahwa teroris adalah kejahatan luar biasa.
Maka ke depannya rumah tahanan tersebut harus diperkuat kembali.
Harus dibikin secara maksimum.
Untuk pemeriksaan teroris itu tidak bisa sama dengan pemeriksaan ataupun klarifikasi ataupun wawancara dengan penjahat lainnya.
Karena kan dia penjahat luar biasa.
Berikut juga penahanannya seperti itu.
Itu yang pertama.
Yang kedua bahwa ya namanya mentalnya memang mental fighter, mental petempur.
Dan mereka merasa pejuang.
Saya pikir apa pun kegiatannya, kalau memang mereka mau berbuat anarkis seperti yang terjadi sekarang ya itu akan terjadi gitu.
Oke, Anda melihat tidak layaknya dari segi apa?
Apakah dari segi bentuk bangunan fisiknya atau mungkin dari segi pengamanan yang kurang ketat?
Atau seperti apa, Pak Andrea?
Kan katanya sempat dijebol.
Loh, itu kok bisa sampai dijebol gitu kan?
Oke. Kemudian dari.
Nah, kemudian jumlahnya segitu banyak, mereka berkumpul sholat maghrib berjamaah.
Tapi mereka juga masih bisa, setelah itu masih bisa melakukan kegiatan yang seperti merusak pintu dan lain sebagainya.
Dan ini kan bukan kejadian pertama ya.
Jadi saya pikir ke depannya.
Mohon dengan hormat supaya SOP-nya pun terhadap penanganan mereka, terhadap penahanan mereka itu harus berbeda dengan pelaku kejahatan yang pada umumnya.
Karena mereka adalah pelaku kejahatan luar biasa.
Oke, perbedaan apa yang menurut Anda wajib dilakukan untuk narapidana teroris ini?
Ya, yang jelas maksimum security seperti ruangannya memang benar-benar terbatas untuk sendiri, ya satu orang sendiri.
Dan mencegah mereka.
Mudah berkumpul bersama-sama.
Kalau ketika pemeriksaan juga itu perlu dibuat SOP seperti misalnya mereka harus sambil dalam keadaan di borgol.
Di tempat yang cukup aman agar tidak mudah melakukan hal hal atau perlawanan perlawanan.
Juga yang jelas.
Pengamanan di tempat.
Rutan tersebut itu harus lebih berlapis.
Oke, jadi sejauh ini menurut Anda hal-hal yang baru saja Anda sampaikan itu tidak dilakukan di Makobrimob Kelapa II?
Sudah dilakukan, tapi masalahnya.
Ini kan teman teman Polri dan teman teman yang ada di sana itu kan selalu berpatokan mereka khawatir ada pelanggaran HAM.
Standar saja gitu loh.
Ya seperti sebagaimana standar sebuah rumah tahanan.
Perlakuannya pun standar saja.
Maksudnya standar itu ya yang lebih apa?
Kalau kita lihat di Hawaii misalnya kan, ketika ada penjahat luar biasa.
Mereka di borgol juga ditempatkan di ruangan yang benar-benar tersendiri.
Orang mau ke sana aksesnya pun harus sendiri.
Terus udah gitu ketika diperiksa pun dia diborgol baik tangannya ataupun kakinya.
Jadi menurut Anda, apakah para narapidana khususnya untuk teroris ini sebaiknya tidak dijadikan satu gitu di sel tahanannya kemudian dipisah ke sejumlah penjara lain yang ada di tanah air atau seperti apa, Pak Andrea?
Untuk sementara sebelum kita mempunyai rumah tahanan khusus untuk teroris ya seperti itu.
Seperti itu ya, dipisah-pisah jadi ya.
Untuk sementara seperti itu.
Cuman problemnya ketika ada pemeriksaan, ya itu memang apa.
Densus ataupun unit yang bertanggung jawab dia harus pergi jauh ya.
Nah, terkait dengan pernyataan dari Brigjen Paul M. Iqbal yang mengatakan bahwa.
Awal dari akar kericuhan di Mako Brimob Kelapa II ini adalah pada saat pembagian makanan.
Tadi koresponden kami juga dalam laporannya mengatakan memang bukan makanan yang dibagikan dari pihak polisi.
Tapi makanan yang berasal dari luar.
Nah, menurut Anda apa yang membuat hal ini berujung ke kericuhan?
Karena ini kalau masyarakat juga pasti akan bertanya hanya pembagian makanan, kemudian juga mungkin diperiksa oleh pihak polisi sesuai dengan SOP-nya, kemudian bisa sampai timbul kericuhan yang
Menyebabkan tewasnya 5 orang polisi.
Ini hal krusial apa menurut Anda yang akhirnya membuat para narapidana ini juga akhirnya berbuat nekat seperti ini?
Ya saya sampaikan tadi Mas, bahwa mereka itu kan pelaku kejahatan luar biasa.
Mentalnya kan memang mental fighter.
Karena mereka merasa sebagai pejuang.
Mereka merasa apa yang mereka lakukan itu adalah dalam konteks keyakinan ideologi mereka terhadap Tuhan mereka.
Jadi memang karakter dan mentalnya udah mental rusuh.
Karakter, memang karakternya memang udah karakter rusuh.
Oke, sehingga pada saat mungkin makanan yang dari luar diperiksa oleh pihak polisi, mereka tidak terima, kemudian juga mereka langsung mengambil senjata dari salah seorang polisi dan menyebabkan kericuan, seperti itu menurut Anda?
Iya, betul. Karena memang mentalnya mental rusuh, Mas.
Oke, terkait dengan ketidaklayakan lagi dari.
Sel ataupun juga rumah tahanan khusus teroris di Makobrimob Kelapa II.
Anda mengatakan tadi terkait dengan penjebolan, apakah ada informasi untuk konfirmasi terkait hal ini, Pak Andrea? Saya.
Saya belum mendapat konfirmasi yang lain.
Yang jelas ketika semua media mengatakan bahwa itu dijebol, artinya bisa sampai ada akses bisa dia keluar, sampai bahkan ke ruang pemeriksaan.
Artinya dijebol dalam tanda kutip itu kan aksesnya itu diterobos oleh mereka.
Sementara itu adalah daerah merah untuk mereka. Mereka tidak boleh ke daerah situ.
Gitu. Nah, ini kan berarti kan ada yang kurang, bukan belum dilakukan ya, ada yang kurang dilakukan.
Jadi harus ekstra ketat.
Oke, sehingga inilah juga yang menyebabkan akhirnya hingga saat ini masih ada satu orang dari pihak kepolisian yang disandra.
Oke, sehingga memang sudah tidak layak lagi seperti itu Pak Andre ya untuk penanganan dari narapidana teroris di Indonesia ini.
Bukan tidak layak, Mas. Jadi yang jelas tempat tersebut, rutan tersebut itu harus dibuat jadi tempat yang maksimum.
Oke, terkait dengan nama polisi yang disandra, apakah Anda mendengar mungkin informasi terkait dengan hal ini?
Mas, kalau untuk itu.
Silakan tunggu konfirmasi A1 dari Polri.
Oke, walaupun nama sudah beredar, Pak Andrea, apakah bisa dikonfirmasi dengan nama yang beredar ini?
Saya tidak akan komen kalau soal itu. Biar itu konteksnya Polri lah, itu wilayahnya Polri lah untuk bicara yang itu.
Saya tidak akan komen yang itu. Cuman saya berharap untuk ke depannya semua pemangku kepentingan mendukung.
Agar Polri itu punya rumah tahanan maksimum.
Agar hal ini tidak terjadi kembali gitu di ke depannya, Pak Andri.
Ya.
Oke baik, terima kasih anggota Kompolnas Andrea H. Pulungan sudah bergabung bersama Breaking News CNN Indonesia.